Kenapa justru dia nikahin Mbak Andin?
Kamu tuh ngagetin aja deh.
Jangan main pencet-pencet aja.
Dihitung ya, yang bener dong.
Ceritanya ngeliat awan ya.
Duh, ribet yo.
Ya bukain gerbangnya itu Mas Randy.
Biasaan banget lah, pengen susah aja.
Ini saya mau antar dokumen ini ke Pak Al.
Kita selfie sekali dua kali boleh ya, mau ndak?
Ah, gak bisa Ki, sorry ya.
Saya udah ditungguin.
Jangan dulu pergi, bentaran doang kok cuma foto.
Cekrek, cekrek, cekrek. Udah itu doang mau ya.
Oh ya, cepetan sini, aku mau minta tolong fotoin.
Nah, fotoin kita berdua ya.
Ayo Mas duduk.
Elah dah.
Kuning. Oh ya, bawain dulu. Bawain.
Duduk saya.
Dia yang bahagia, Uya yang repot.
Dihitung ya, dihitung yang benar.
Satu, dua, tiga.
Dari sini. Situ, situ.
Mas, mas, hadap situ, Mas, hadap situ.
Wah, bagus sekali.
Bentar, bentar, bentar, situ tahan.

Mas, Pondok Pelita Jalan Alamanda 5.
Jangan lupa yo.
Itu, Bu, di depan yang pagarnya panjang banget.

astaga ini rupanya kok sama

Ini rumah atau istana presiden?
Gerbang pintunya aja panjang seperti gerbong kereta api.
Astaga, di sini rumahnya Kimberly.
Ah, itu si Randy lagi ngapel.
Ah, tapi aku pergi aja kali ya.
Kalau ketahuan sama Randy.
Pasti nanti dia marah.
Bu, maaf, jadi turun, Bu?
Ndak, ndak usah, Pak.
Kita balik apartemen aja ya.
Kalau Aldebaran kakaknya Roy.
Dia pasti tahu masa lalu Mbak Andin.
Dia pasti tahu kalau Mbak Andin dipenjara karena tuduhan membunuh Roy.
Kenapa justru dia nikahin Mbak Andin?
Oh.
Sayang.
salah satu oh iya
Dulu, apa maksud Aldebaran menikahi Mbak Andin?
Kamu udah pulang?
Kamu mandi kih, biar aku siapin baju.
Abis itu kita makan malam ya.
Semoga aja tidak ada kebohongan lagi yang kamu sembunyikan, Elsa.
Karena aku sudah benar-benar capek.
Rena udah tidur.
Sekarang aku bisa latihan nih.
Buat tes ngajar besok.
Untung aja kemarin aku udah beli buku ini di online.
Dan datang hari ini lagi.
Nulis di buku aja lah.
Andin lagi siapin materi buat praktek ngajar besok.
Tapi kok nulisnya manual?
Kenapa di buku gitu sih?
Kan kalau pakai laptop lebih praktis.
Tuh, enggak.
gak ada apa apa
tapi kalau pakai laptop lebih praktis
kamu tuh kalau buka pintu pelan pelan bisa nggak
udah kamu sendiri
Gak usah GR.
Udah sana lanjutin lagi tuh.
Bikin tugas buat ngajar besok.
Kok kamu tahu sih, Mas?
Dia tahu aja apa ya.
Saya mau keluar sebentar.
Sebenarnya bagaimana sih, Mas?
Perasaan kamu ke aku.
Kenapa aku selalu merasa kamu itu sangat takut ya, Mas?
Takut untuk cinta sama aku.
Ini.
Pak Randy.